Jakarta terus berbenah agar bisa sejajar dengan kota metropolitan dunia lainnya.
Tak hanya pembangunan kota, pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga fokus menyiapkan generasi masa depan yang unggul.
Salah satunya dengan bergerak cepat menurunkan prevalensi stunting.
Menurut World Health Organization atau WHO, stunting merupakan gangguan perkembangan pada anak dan stimulasi psikososial yang tidak memadai akibat asupan gizi yang buruk.
Sejumlah faktor mendasari terjadinya stunting pada anak.
Antara lain adalah asupan kalori yang tidak adekuat akibat kemiskinan, pengetahuan yang rendah mengenai praktik pemberian gizi untuk bayi dan anak, serta peran protein hewani.
Alhasil, stunting membuat anak gagal tumbuh sejak lahir serta menghambat perkembangan kognitif dan motorik.
Target yang saya sampaikan 14% di tahun 2024 harus kita bisa capai.
Dan dampak stunting ini bukan hanya urusan tinggi badan.
Tetapi yang paling berbahaya adalah nanti rendahnya kemampuan anak untuk belajar.
Data Kementerian Kesehatan 2022 mencatat angka stunting di DKI Jakarta mengalami penurunan hingga menjadi provinsi terbaik nomor 2 di Indonesia.
Pada tahun 2021, prevalensi stunting di DKI Jakarta sebesar 16,8% dan di tahun 2022 sebesar 14,8%.
Untuk 2023, pemerintah DKI Jakarta dalam rencana pembangunan daerah menargetkan prevalensi stunting turun menjadi 13,7%.
Ada tiga wilayah di DKI Jakarta yang di atas rata-rata prevalensi balita stunting, yakni Kepulauan Seribu, Kota Jakarta Utara, dan Kota Jakarta Barat.
Pada 1 Februari 2023 lalu.
Menteri Kesehatan meminta PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono menekan angka stunting DKI di bawah 5%.
Provinsi DKI Jakarta akan dijadikan provinsi percontohan yang mampu menurunkan level stunting setara dengan negara-negara maju di dunia.
Semua pihak termasuk juga pejabat DKI menjadi orang tua asuh.
Menjadi orang tua asuh.
Dan begitu juga kepada masyarakat, kepada pihak-pihak swasta.
Yang memang secara mandiri mereka juga menjadi orang tua asuh dan memberikan bantuan asupan-asupan tadi.
Pemerintah daerah melalui programnya ada bantuan penambahan gizi, yaitu memberikan daging, memberikan ayam, telur, susu.
Nah, ini mudah-mudahan masyarakat bisa manfaatkan itu untuk anak-anaknya.
Yang berikutnya adalah sekali lagi.
Pola hidup dan sekali lagi.
Pola bagaimana mereka disiplin untuk tetap ke puskesmas.
Salah satu contoh sukses mengatasi stunting yang sudah terlihat berada di Kelurahan Pondok Labu, Cilandak, Jakarta Selatan.
Kelurahan Pondok Labu menerapkan sejumlah program untuk memenuhi gizi balita stunting.
Kalau kita di Kelurahan Pondok Labu, kita lebih komprehensif ya.
Kegiatannya itu seperti tadi saya bilang, diawali dari pencegahan dulu, kemudian penjaringan, lalu pemulihan.
Jadi nggak tiba-tiba kita langsung kegiatan hanya pencegahan saja, tapi nggak ada pemulihannya.
Karena kita komprehensif, kemudian kita bawa juga anak-anak kita ke rumah sakit untuk dilakukan pemeriksaan.
Terus kita sadar betul bahwa ada beberapa orang tua yang tidak mampu untuk memberikan nutrisi yang baik kepada anak-anaknya.
Kita berharap juga bahwa bukan hanya dari pihak pemerintah yang membantu.
Tetapi kita juga mengajak dari masyarakat, dari peran serta swasta, dari peran serta masyarakat untuk membantu dalam kegiatan orang tua asuh ini.
Kelurahan Pondok Labu bahkan sempat meraih penghargaan penanganan anak stunting.
Melalui kelompok Peduli Gizi Award yang diselenggarakan oleh pemerintah Kota Jakarta Selatan.
Atas keberhasilan penanganan stunting yang dinilai efektif.